Udah siang, Mas. Masa nggak ke kantor?
Ah.
Saya mau ngajuin pinjaman ke kantor.
Pinjaman untuk apa?
Kebenaran saya mau bayar DP rumah.
Paling sedikit saya butuh 50 juta.
Memang rumahmu yang sekarang kenapa?
Rumah yang mana, Pak?
Rumah yang kamu tinggali bersama istrimu.
Menurut Santi cukup besar.
Oh, rumah yang itu.
Sebenarnya rumah itu masih milik keluarga istri saya, Pak.
Ya Bapak kan tahu rasanya kalau kita masih tinggal di rumah mertua.
Saya juga kepingin pengen punya rumah sendiri.
Tapi Pak Eko tahu persyaratannya kan?
Oh, saya tahu.
Semua pinjaman harus disetujui oleh direktur utama, betul?
Nah, di situ kesulitannya.
Santi ketemu istri Pak Eko di supermarket.
Keduanya berbincang-bincang, lalu sama-sama kebingungan.
Seperti orang linglung.
Penyebabnya, istrinya Pak Eko mengira suaminya pergi ke luar negeri.
Karena urusan kantor.
Mana? Mana yang benar?
Sebenarnya begini, Pak.
Saya itu tidak jadi pergi sama istri saya.
Karena ada sedikit masalah.
Tapi Santi mengecek ke biro perjalanan.
Pak Eko tetap berangkat sesuai dengan jadwal.
Dia menelpon ke rumahnya Pak Eko untuk menanyakan nama istrinya Pak Eko.
Ternyata nama istrinya Pak Eko dengan nama perempuan yang terdaftar di les biro perjalanan tidak sesuai.
Saya yakin Santi pasti akan melaporkan ke bos.
Efeknya, Pak Eko pasti tidak akan mendapatkan pinjaman.
Dasar perempuan.
Mas, kenapa Mas menampar saya lagi? Apa salah saya, Mas?
Kamu cerita apa sama Santi, ha?
Sekarang kamu baca.
Gara-gara mulut memes kamu itu tuh.
Saya jadi gagal dapat pinjaman dari kantor.
Emang dasar kamu tuh perempuan gak berguna.
Lebih baik kita cerai saja.
Jangan, Mas, jangan.
Ceraikan saya, Mas, jangan.
Ingin membelikan Nia sebuah rumah.
Tidak bisa, Mas.
Rumah ini pemberian dari ibu, Mas.
Mau dicerai nggak mau.
Tapi nurutin keinginan saya juga nggak mau. Dasar perempuan nggak berguna. Kamu di
Cerai nggak mau kan? Mati aja deh! Mati aja!
kamu dicerai tidak mau kan
Saya akan siuman, Suster? Mungkin.
Saya nggak bisa menjelaskannya. Tunggu.
Winda sembuh.
Dan asal Mbak tahu aja ya.
Eko itu pergi bulan madu.
Ke luar negeri, bukan dengan Winda.
Apa? Bukan sama Winda?
Udah siang, Mas. Mas nggak ke kantor?
Udah siang nih.
Kok males sih?
Gimana mau dapat pinjaman dari kantor?
Kalau Mas males-malesan terus.
Justru karena aku gagal.
Dapat pinjaman dari kantor.
Makanya aku malas pergi.
Mas nggak dapat pinjaman dari kantor.
Rencana beli rumahnya gimana dong?
Nanti aku akan minta uang sama papa.
Untuk beli rumah.
Masih belum nyambung juga.
Spannend. Gimana dong?
Apa Pak Eko sudah telepon?
Dia nggak masuk kantor lagi?
Dan si bos lagi marah-marah tuh.
Telepon ke HP-nya dong.
Tanyain mau kerja apa tidak.
Tapi HP-nya selalu mati.
Ke rumahnya nggak pernah diangkat.
Ke orang tuanya?
Malah mereka sedang kebingungan.
Ke mana Pak Eko pergi?
Akhirnya muncul juga.
Pak, gue minta maaf.
Pekerjaan kantor Eko banyak sekali.
Makanya Eko baru sempat datang ke sini.
Pintar sekali kamu berbohong.
Bagaimana keadaan istri kamu?
Bapak pengen tahu?
Itulah salah satu alasan kenapa saya tidak mau menikah dengan Winda.
Winda itu orangnya arogan, Bu.
Pak, mana mau dia datang ke rumah ini?
Mentang-mentang dia jauh lebih kaya dari kita.
makanya sekalian pak
saya mau ke rumahnya
saya mau ke rumahnya
Pak.
saya mau ke rumahnya
Eko juga ingin menyampaikan sesuatu.
Eko ingin menceraikan Winda.
Saya sudah tidak tahan, Bu.
Dengan kelakuannya arogan.
Pandai sekali kamu bicara.
Bapak jadi percaya omongan Tante Menu tentang kamu.
Kamu sudah menganiaya Winda sampai keguguran.
Itu tidak benar itu.
Tante Menuk pasti bohong.
Pak, saya itu belum pernah menggauli Winda.
Bagaimana dia bisa hamil lalu keguguran?
Kamu nggak perlu berbohong lagi.
Winda dirawat di rumah sakit selama 5 hari.
Dan selama itu juga kamu tidak muncul.
Winda mengalami keguguran setelah kamu tendang perutnya.
Kamu kemasukan setan mana sih?
Saya memang menendang Winda.
Tapi itu kecelakaan, Pak.
Kamu keterlaluan kok.
Setahu saya kan cukup.
Juga mengecewakan almarhum bonekamu.
Yang sangat menyayangi kamu sejak kecil.
Kebaikan bude kamu, kamu balas dengan kejahatan.
Salah siapa sekarang?
Siapa yang memaksa saya nikah dengan Winda?
Karena kamu sudah menikah dengan Nia.
Ibu bisa tahu?
Kamu memang keterlaluan, Eko.
Kamu bohongi semua orang demi kepentingan kamu sendiri.
Seharusnya kamu bukan saja menyayangi dia sebagai istri.
Tapi juga melindungi dan menjaganya sebagai saudara kamu sendiri, Eko.
Asal kamu tahu saja.
Bapakmu dan ibumu sudah tidak bisa menolong kamu lagi.
Sebentar lagi kamu akan menghadapi tuntutan Winda.
Tentang penganiayaan dan penipuan.
Jika kamu terbukti bersalah,
Seenggak-enggaknya, kamu akan menjalani hukuman selama 15 tahun.
Dan yang kamu perlu ketahui juga.
Yang hancur bukan hanya diri kamu, Eko.
Tapi hidup bapakmu dan ibumu juga hancur.

Dengan adanya kasus ini,
Kita harus tahu diri.
Kita harus keluar dari rumah ini.
Kamu sudah dipecat dari perusahaan.
Karena kamu sering bolos kerja.